Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kurang semangat. Selamat pagi semuanya. Pagi.
Mana suaranya Universitas Bunda Mulia?
Tepuk tangan dong, keren.
Baiklah teman-teman semuanya.
Sekali lagi saya ucapkan selamat datang dalam acara hari ini.
Di mana acara hari ini adalah obrolan investasi untuk negeri Goes to Campus.
Yang diadakan oleh CNN Indonesia bekerja sama dengan DJPPR Kementerian Keuangan.
Saya tentunya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua teman-teman yang sudah hadir pada hari ini.
Dari Universitas Bunda Mulia.
Sekali lagi kami ucapkan selamat datang dalam Orasi Goes to Campus.
Senang sekali hari ini saya Cynthia Karani akan menemani teman-teman semua.
Sampai nanti di penghujung acara.
Saya juga ingin menyapa tentunya hadirin yang sudah bersama kita.
Ada Bapak Ubaidi Sohe Hamidi.
Sekretaris Direktorat Jenderal Pengelolaan Pembiayaan dan Risiko.
Selamat pagi, Bapak.
Bapak Denny Ridwan, Direktur Surat Utang Negara.
Selamat pagi, Pak.
kami ucapkan juga terima kasih

selamat pagi bapak deni ridwan direktur surat utang negara
Selamat pagi kepada Ibu Kandi Sofia Senasti Dahlan.
Wakil Rektor Bidang Akademik Universitas Bunda Mulia.
Kami juga ingin mengucapkan selamat pagi Bu Leli Christine.
Dekan Fakultas Ilmu Sosial dan Humaniora.
Kemudian juga Bapak I Gusti Murah Agung Budi Dharma.
Wakil Dekan Fakultas Ilmu Sosial dan juga Humaniora yang hadir pada hari ini.
Dan tentunya saya ucapkan juga selamat datang kepada
Brenda Andrina selaku Finance Enthusiast.
Yang juga hari ini sebagai narasumber.
Baiklah, hadirin semuanya.
Indonesia mempunyai cita-cita yaitu Indonesia Emas 2045.
Kita dihadapkan dengan tantangan dan peluang yang signifikan.
Dan rekan-rekan mahasiswa di sini di Universitas Bunda Mulia.
Akan menjadi aktor utama pastinya untuk tahun.

Pemerintah, khususnya Kementerian Keuangan menggunakan anggaran pendapatan.
Dan belanja negara sebagai alat untuk mendukung dan menopang tercapainya Indonesia Emas 2045.
Dalam konteks APBN, kita melihat juga bagaimana pendapatan dan belanja negara berperan.
Dalam mendukung momentum pemulihan ekonomi.
Namun, di luar itu, pemahaman masyarakat tentang keuangan juga menjadi penting pastinya.
Apalagi untuk generasi muda.
Seperti kita yang juga butuh pemahaman mengenai keuangan ini.
Bagaimana kita sebagai masyarakat dapat berkontribusi dalam mewujudkan Indonesia Emas 2045.
Dan juga bagaimana kontribusi kita sebagai generasi muda.
Selain menuntut ilmu dan mengembangkan keahlian,
Generasi muda juga pastinya perlu perencanaan keuangan dan juga investasi.
Nah, karena itulah Direktorat Jenderal Pengelolaan Pembiayaan dan Resiko atau DJP.
PR Kementerian Keuangan Republik Indonesia.
Kali ini mengadakan obrolan investasi untuk negeri atau Orasi Goes to Campus.
Berikan tepuk tangannya semuanya.
Hadirin dan juga teman-teman sekalian.
Baiklah, teman-teman semua, kita akan melanjutkan sesi acara inti ya.
Yaitu kita akan mulai dengan kuliah umum DJPPR Bercerita.
Nah, di sini kita akan mendengarkan ya terkait orasi.
Tentunya acara kita hari ini terkait investasi dan juga program.
Dari DJPPR ya, yang menjadi kuliah umum teman-teman juga.
Yang akan disampaikan oleh Bapak Ubaidi untuk memberikan kuliah umum sebagai insight bagi kita semua.
Dengan demikian langsung saja saya undang Bapak Ubaidi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam, salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati Ibu Kandi Sofia Zenastri Dahlan.
Wakil Rektor Bidang Akademik.
Yang kami hormati Ibu Leli Christine.
Dekan Fakultas Ilmu Sosial.
Dan izin juga yang kami hormati.
Tadi disebutkan ibu bapak para pendiri.
Bapak Rektor dan Ibu Bapak sekalian.
Dan teman-teman mahasiswa sekalian.
Yang tentu kita sangat banggakan.
Dan kita harapkan.
Karena tadi di awal disebutkan bahwa.
teman teman ada yang berpikir
Jadi semua ini adalah
Generasi emas tahun 2045.
Yang akan memberikan kontribusi langsung.
Bagi negeri Republik Indonesia.
Ke mana nanti akan diarahkan di 2045.
Dan yang akan menentukan bahwa.
Kita akan bisa menjadi.
Negara maju di tahun 2045.
Dan ini adalah ada di tangan.
Hari ini saya mencoba.
Untuk memberikan beberapa hal.
Mengenai beberapa kebijakan.
Yang dikelola oleh pemerintah.
Dalam hal ini terkait dengan
Pengelolaan Keuangan Negara.
Bagaimana nanti cara kita mengelola.
Dan kemudian bagaimana kita melakukan mitigasi.
Terhadap risiko yang dimunculkan.
Atas kebijakan yang
Di dalam menjalankan.
Roda pemerintahan terutama di sisi
Pengelolaan Keuangan Negara.
Next, mungkin bisa di slide berikutnya.
di tahun dua ribu empat puluh lima
Itu akan terjadi perubahan yang sangat besar.
Jadi megatrend 2045.
Kalau kita lihat di sini.
Kalau kita bicara tentang
Perubahan yang sangat besar.
Tentu akan memberikan implikasi.
Dampak yang sangat luar biasa juga.
Dalam berbagai aspek kehidupan.
Bahkan mungkin dalam cara.
Kita memandang persoalan.
Persepsi kita terhadap sebuah
Persoalan itu mungkin juga akan bawa.
Bagaimana cara kita melihat sesuatu.
Bagaimana cara kita mengolah sesuatu.
Itu menjadi sebuah
Itu tentu akan juga mengalami beberapa perubahan.
Karena beberapa hal yang tadi saya sampaikan.
di tahun dua ribu empat puluh lima
Itu penduduk dunia akan menjadi 9.
Separuh lebih itu ada di Asia.
Yang kedua adalah
Penduduk perkotaan mencapai sekitar
Terjadi penambahan di emerging.
Kemudian yang ketiga adalah.
Peranan emerging economies.
Jadi output negara berkembang itu 71.

Kita kalau sekarang masih negara berkembang,
Itu juga punya kontribusi yang lebih.
Kemudian perdagangan internasional.
Itu pertumbuhan global.
Kemudian juga keuangan internasional.
Dominasi mata uang dunia.
Bergeser dari dolar US.
Jadi US dollar menjadi
Kemudian juga kita lihat.
Kelas menengah di tahun 2045 nanti adalah
Mencapai lebih dari
Jadi kelas menengah lebih dari
Kemudian sebagian besar.
Itu akan tinggal di perkotaan.
Tadi sampaikan di depan.
Kemudian persaingan sumber daya alam.
Teknologi, perubahan iklim.
Termasuk juga perubahan geopolitik.
Jadi perubahan iklim.
Kita semua tahu akhir-akhir ini.
Tidak hanya isu domestik tapi juga isu global.
Maka sampai dengan
Ke depan tahun 2045.
Menjadi tantangan sendiri bagaimana kita bisa.
Memitigasi adanya perubahan iklim.
Yang terjadi. Kemudian juga.
Kita tahu bahwa peningkatan peran.
Cina, kerentanan di kawasan Timur.
Tengah, serta meningkatnya kelas baru.
Dan kelompok penentu tentu akan.
Mempengaruhi juga bagaimana.
Yang ada di dunia.
Nah, teman-teman sekalian, di slide berikutnya.
Bisa akan kita melihat.
Proyeksi Indonesia di 2045.
Jadi saya akan mulai juga.
2045 itu seperti apa.
Tantangannya seperti apa?
Prasyarat untuk mewujudkan Indonesia Emas seperti apa?
Dan bagaimana prasyarat itu.
Bisa kita capai melalui.
Beberapa kebijakan yang ada di dalam APBN.
Nanti kita coba jelaskan sampai ke sana.
nah di dua ribu empat puluh lima
Indonesia punya cita-cita.
Menjadi negara maju.
Tadi disampaikan di awal.
Ada beberapa parameter.
Ataupun perkiraan disampaikan oleh.
Beberapa lembaga internasional OECD 2000.

Indonesia akan menjadi salah satu.
Pusat dari ekonomi dunia.
McKinsey tahun 2021 juga.
Mengatakan kalau kemudian.
Kita masih dapat stay gitu ya.
Di dalam apa.
Masih on track seperti saat ini.
Maka on track itu.
Pertumbuhan ekonomi kita.
Sama seperti di masa
Pra pandemi, maka kita pun akan.
Ekonomi ketujuh terbesar di dunia.
Juga mengatakan bahwa.
Dalam masih tetap seperti sekarang ini.
Kita masih tetap on track.
Dalam beberapa dekade ke depan.
Kita bahkan akan menjadi 10 besar.
Ekonomi di dunia. Dan saya kira
Ini adalah tantangan.
Ini adalah informasi yang tentu perlu.
Kita sikapi bersama bagaimana.
Kita bisa mewujudkan ke sana.
nah kemudian di dua ribu empat puluh lima
Indikator yang kemudian diproyeksikan.
Akan muncul adalah.
Ranking PDB di dunia.
Berdasarkan US dollar.
Terbesar dunia. Saat ini kita 16.
Kemudian angka harapan hidup.
Nanti menjadi 75.
Tingkat pengangguran termasuk.
Bagaimana kontribusi industri.
Manufaktur ini juga akan.
Kondisi yang diharapkan di tahun 2004.
Adik-adik, ibu bapak semua.
Teman-teman semua yang bisa kami
Sampaikan mengenai ini pengenalan APBN.
Ya, mudah-mudahan kita juga bisa.
Mendapatkan insight baru.
Oh, APBN itu posturnya seperti ini.
Fungsinya seperti ini.
Punya korelasi untuk.
Mencapai tujuan bernegara, membantu.
Masyarakat, menstimulasi ekonomi.
Dan seterusnya. Demikian.
Yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya.
Mohon maaf, mudah-mudahan bermanfaat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Ubaidi Soheh Hamidi.
Direktorat Jenderal Pengelolaan Pembiayaan.
Kementerian Keuangan. Luar biasa ya.
Hari ini kita dapatkan manfaat yang luar biasa.
Dari sesi kuliah umum bersama.
Pak Ubaidi. Semoga teman-teman.
Semua bisa berkontribusi.
Untuk Indonesia Emas 2000.
Tepuk tangan sekali lagi untuk teman-teman.
Saya akan mengundang.
Tentunya sesaat lagi ada moderator.
Yang akan melanjutkan.
Sesi talk show kedua ini yaitu.
Temanya nanti adalah pentingnya.
Literasi keuangan bagi generasi muda.
Dengan demikian saya akan langsung mengundang.
Saya langsung serahkan ke Sarah Ariyanti.
Halo Sarah, silakan Sarah.
Oke, sebelumnya saya mau menyapa dulu.
Teman-teman UBM, apa kabar?
Oke, ini masih semangat ya.
Memandu nih talk show.
Coaching clinic sih sebenarnya ya.
Bersama dua orang hebat nih.
Saya akan memanggil dulu.
Yang pertama ada.
Direktur Surat Utang.
Negara Kementerian Keuangan.
Ada Bapak Denny Ridwan.
Silakan bergabung bersama saya di depan.
Ya, tadi udah naik panggung.
Sekarang kita panggil lagi ke sini.
Pagi menuju siang.
Kang Denny aja ya. Apa
Apa kabar semuanya?
Narasumber kita yang kedua.
Ini adalah perencana keuangan.
Ini kalau saya boleh.
Memberitahu teman-teman semua di sini.
Dari Kang Denny dan juga.
Brenda, karena di sini banyak banget.
Keuangan ya tentunya untuk.
Lebih tentang literasi keuangan.
Kita tahu bahwa
Bagi generasi muda itu investasi.
Literasi keuangan itu sangat penting.
Karena ada prinsip yang harus diketahui.
Resiko dan juga.
Manfaatnya itu menjadi maksimal.
Dengan tema pentingnya literasi keuangan.
Bagi generasi muda.
Mungkin pertanyaan pertama saya ingin ke
Kang Denny terlebih dahulu.
Gak apa-apa ya. Boleh.
Oke, Kang Denny.
Ini kan berhubung dengan judul yang tadi.
Sudah saya sebutkan, mungkin.
Pertanyaan pertama itu lebih ke
Kenapa sih literasi keuangan itu
Penting bagi generasi muda.
Dan juga apakah hal ini
Berdampak pada ekonomi Indonesia.
Makasih, pertanyaannya bagus sekali.
Saya semangat kalau di tempat seperti ini.
Luar biasa ya ruangannya. Luar biasa.
Kayak kita mau perform stand up comedy.
Aduh, jangan dong, Pak.
Pakai dalemannya apa light gitu ya.
Beliau pembawaannya tenang, menghanyutkan.
Kalau saya kan dalamnya hitam.
Tapi biasanya bikin kangen kan.
Benar, benar, benar, benar. Oke.
Jadi kalau penting sekarang ini.
Kalau kita perhatikan ya.
Di anak muda ada.
Ikan sepat, ikan gabus.
Beli di Bambu Apus.
Biar pantun. Dulu ya.
Biar silaturahmi tidak putus.
Pinjam dulu 100.
Yang bikin kesel gitu ya.
Tiba-tiba di WA ada kayak gitu langsung kita blok gitu.
Ini kenapa? Ya karena.
Banyak di antara kita yang ternyata
Gaya hidup hari ini.
Dengan penghasilan hari depan.
Yang belum tentu gitu.
Sehingga kemudian terjebak dalam
Makanya kalau kita belajar.
Financial planning, perencanaan keuangan.
Edukasi keuangan, itu kan sebetulnya.
Mencoba untuk kita.
Tidak hanya untuk hari ini.
Kita juga harus mempersiapkan.
Hari esok. Karena kalau kita bicara investasi.
Kan pendapatannya nggak hari ini ya.
Pendapatan kita akan terima di hari yang akan datang.
Makanya orang yang belajar
Manajemen pasti adalah.
Orang yang belajar bahwa.
Kita tidak hanya hidup untuk hari ini.
Kita harus punya rencana untuk
Masa depan. Makanya ini penting.
Untuk teman-teman belajar.
Dan sayangnya di Indonesia.
Yang sering kita
Ajarkan itu mungkin lebih kepada.
Bagaimana kita cara mencari uang.
Cara mencari uang. Jadi polisi, jadi pengusaha,
Jadi dokter, jadi apa, semuanya intinya.
Bagaimana cara mencari uang.
Tapi bagaimana mengolah uang?
Ini yang nampaknya masih belum.
Digali secara lebih dalam.
Makanya tidak aneh.
Teman-teman tahu nggak kalau kita data di OJK?
Siapa, ada tahu nggak?
Ada yang tahu?
Dapat hadiah nggak katanya?
Boleh, boleh nanti ada.
Dicarikan cenderamata dari DJPPR.
Siapa ada yang tahu?
Oke, golongan masyarakat atau profesi.
Terjerat dalam pinjaman online?
Tapi oke, tepuk tangan dong.
Saya jawabannya. Oke, terima kasih. Tepuk tangan.
Jadi siapa, Pak?
Ternyata profesi yang paling tinggi. Sebenarnya.
Terjerat pinjaman online adalah.
Jadi kan makanya
Is it menyedihkan ya?
Kalau pelajar itu yang paling banyak terjerat.
dia kebayang gak sih indonesia mau kemana
Tadi kita Pak Ubay bicara Indonesia 2045.

Gurunya terjebak pinjaman online.
Makanya itu penting sekali kita belajar.
Cara mengolah uang secara bijak.
Tadi mengubah mindset.
Hidup kita ke depan seperti apa.
Mau tidak mau, kalau kita mempersiapkan.
Kehidupan untuk masa depan, artinya.
Setiap kita punya penghasilan.
Di saat ini, ketika kita masih muda.
Untuk biaya kita di masa depan.
Memasuki masa yang tidak produktif.
Namanya umur manusia itu kan tadi.
Pak Ubay bilang umur harapan hidup Indonesia sekarang.
Sekitar 71 tahun ya, 71 tahun.
Berarti kan kalau kita lihat usia pensiun.
Biasanya pensiun di umur 60 ya.
Artinya ada 11 tahun, 12 tahun.
Di mana kita tidak lagi produktif.
Tidak bisa lagi bekerja.
untuk bisa memenuhi kebutuhan sehari hari
Artinya sebelum umur 60.
Seharusnya kita sudah punya aset.
Yang bisa memenuhi kebutuhan kita.
Ketika kita memasuki masa.
Istilah anak sekarang, kita harus bisa.
Tajir sebelum tuir.
Aduh, saya setuju banget lagi.
Setuju banget kan?
Kalau istilahnya Pak.
Kalau di levelnya negara,
Bagaimana kita sekarang masih punya
Populasi yang masih muda.
Ketika populasi muda ini nanti menua,
Ya, jadi orang tua semua.
Kita sudah masuk ke level.
Negara maju dengan income yang tinggi.
Caranya. Caranya gimana ya? Kita harus investasi sekarang.
Kalau di kita individu.
Kita nyisihkan uang.
Investasi di saham.
Supaya ketika memasuki umur 60.
Kita sudah punya aset.
Kalau negara, tadi sampai oleh Pak Ubay.
Supaya memastikan kalian ini bisa tumbuh.
Secara optimal sehingga nanti.
Jadi SDM yang unggul bisa bersaing.
Menjadi negara maju di tahun 2045.
Makanya penting banget.
Kita belajar financial keuangan.
Dan tadi, kalau makin banyak
Masyarakat mengumpulkan uangnya.
Itu nanti bisa menjadi.
Sumber pembiayaan pembangunan sehingga kita semakin
Mandiri dalam pembiayaan pembangunan.
Tidak perlu lagi kita pinjam-pinjam ke luar negeri.
Oke, tapi saya setuju banget sih sama Kang Denny ya mengenai
Pintar mencari uang.
Tapi tidak dalam mengolah uang.
Karena ya mungkin.
Sekarang teman-teman di sini.
Para mahasiswa tuh enak gitu ya.
Informasi itu bisa dapat dari mana aja.
Termasuk dengan adanya coaching clinic.
Seperti ini jadi lebih membuka mata.
Kaum muda untuk mengolah.
Uangnya mereka gitu kan.
Kalau zaman dulu saya nggak ada.
Makanya jadi pusing, tapi nggak apa-apa.
Karena selain ada coaching clinic.
Seperti ini kita juga tahu.
Ilmu-ilmu tentang mengolah uang.
Dan juga investasi itu bisa kita dapat.
Dengan mudah di sosial media.
Mungkin saya akan bergeser dulu nih.
Ke Brenda ya.
Kalau misalnya menurut Brenda.
Sendiri, konsep dasar.
Seperti pengelolaan utang.
Tabungan, investasi, dan juga
Perencanaan pensiun itu seperti apa sih?
Kalau menurut aku ya, sebenarnya.
Proses kita mencapai.
Proses kita mencapai body goals.
Tips biar kurus apa sih?
Biar turunin berat badan apa sih?
Kan pasti nggak jauh-jauh dari
Walaupun kedengarannya simple banget nih.
Tapi sering kali itu prosesnya susah banget.
Nggak bisa-bisa, kayak naik turun prosesnya kan.
Nah, sama juga nih.
Ada proses naik turun yang nggak gampang.
Walaupun sebenarnya formulanya cuma tiga.
Yang pertama, atur keuangan kita kan.
Kurangin pengeluaran yang gak penting.
Terus yang kedua, kita harus cari uang kerja kan.
Seperti yang tadi Pak Denny udah bilang.
Kita memang harus.
Mumpung masih produktif, berusaha buat kerja.
Ini bakal jadi bekal masa depan kita.
Yang ketiga, formula ketiga nih.
Harus investasi. Jadi sebenarnya.
Ketiga ini jadi puter-puter aja.
Cari uang kerja, sama investasi.
Tapi prosesnya memang nggak
Sesimpel itu ya, pasti ada.
Naik turunnya. Ada aja kebiasaan.
Kebiasaan kecil yang bikin kita tuh jadi.
Jadi gagal dalam berproses.
Misal nih, kalau makan nih.
Kita suka lupa mencatat.
Berapa sih kalori yang masuk ke tubuh kita.
Suka lupa kan? Nah, sama nih.
Keuangan juga, kita suka lupa.
Mencatat apa aja sih yang udah kita
Belanjakan pakai uang kita.
Kita nyatet tagihannya aja sih, nggak pernah kalorinya berapa.
Itu pas akhir bulan ya.
Buka dompet isinya bond semua.
Baru dia disusun nih keluar apa aja.
Harusnya mah dicatat dari pas pengeluaran itu.
Betul, udah harusnya udah di budgeting dulu nih.
Berapa yang boleh.
Boleh kita konsumsi dalam sehari.
Kalau lagi diet, sama berapa yang boleh kita.
Keluarkan selama sebulan.
Terus contoh kesalahan-kesalahan.
Kebiasaan kecil yang suka kita lupa tuh kayak.
Kalau makan kan kita suka makan terlalu kenyang kan.
Nah, kadang juga kita
Kalau belanja tuh juga kadang bisa kalap mata.
Overspending yang malah.
Berujung bikin tabungan kita.
Jadi habis. Jadi memang.
Proses diet dan mencapai
Dan kalau pas kita mau diet,
Kan pasti setiap orang punya.
Metode masing-masing kan buat nurunin berat badan.
Ada yang intermittent fasting,
Ada yang pakai diet keto.
Instrumen andalan masing-masing ya Pak ya.
Untuk mencapai goals kita.
Ada yang investasinya di saham.
Di properti, ada yang di obligasi.
Tapi mau apa pun itu.
Yang bikin sama adalah proses kita.
Turunin berat badan dan proses kita.
Jadi nggak bisa instan gitu ya, teman-teman.
Kita mau diet hari ini.
Nggak bisa dong. Kita juga sama halnya dengan
Kita mau punya goals punya 1 M.
Mulainya hari ini nggak bisa kita.
Langsung ngarepin bulan depan udah 1 M dong.
Jadi memang ada tahap-tahap yang harus dilewatin.
Sebagai fresh grad yang
Baru punya gaji.
Ya, mungkin kita tahap awalnya adalah
Kita ngeberesin utang-utang kita dulu.
Misalkan pernah nih, pernah.
Pernah tergiur mencoba paylater?
Nah, itu yang harus diberesin dulu sebelum.
Kan nggak lucu ya, Pak, ya.
Masa kita bunga pinjolnya lebih gede daripada bunga investasi kita.
Bereskan dulu utangnya.
Terus kalau utangnya udah beres,
Kita mulai ke tahap dana darurat nih.
Dana darurat itu penting.
Supaya kita bisa mengcover.
Kebutuhan-kebutuhan yang sifatnya dadakan.
Nah, itu fungsi dana darurat di situ.
Kalau dana daruratnya udah terkumpul nih.
Baru kita mikirin.
Mau diinvestasikan apa nih?
Kita sesuaikan sama tujuan keuangan kita.
Mau yang jangka pendek, yang butuhnya.
Dalam setahun atau buat yang jangka panjang.
Misalkan teman-teman udah mulai mikir nih.
Kayaknya enak nih pensiun 15 tahun lagi.
Nah, itu juga udah harus kita pikirin tuh.
Kita harus berinvestasi berapa?
Dan di instrumen apa supaya kita bisa
Mencapai goals pensiun tadi.
Saya pengen nanya juga nih.
Ke Brenda mungkin ya.
Ingin tahunya banyak banget.
Ingin mencoba berbagai hal baru.
Mungkin gara-gara FOMO ngeliat teman-temannya.
Kayak tadi gitu kan ya.
Nah, bagaimana sih caranya untuk
Generasi muda khususnya.
Mungkin mahasiswa yang ada di sini.
Untuk memiliki awareness.
Dan juga kemampuan.
Untuk merencanakan keuangan mereka.
Dan akhirnya sadar nih.
Demi masa tua nanti gitu.
Masa depan yang lebih, aduh.
Oke, mungkin tiap orang di sini
Turning point sendiri ya.
Kalau berdasarkan pengalaman aku nih,
Waktu aku mahasiswa seperti teman-teman,
Waktu aku di semester 3 itu.
Aku udah nyambi kerja sebagai SPG.
Jadi kalau teman-teman pernah ke
Pameran PRJ, pameran mobil.
Itu dulu ladang penghasilan aku.
Nah, waktu itu.
Motivasi aku buat kerja itu.
Cuma satu sebenarnya.
Biar bisa jajan lebih banyak.
Waktu itu aku merasa.
Uang jajan dari orang tua aku tuh kurang.
Buat aku belanja, buat aku nonton bioskop.
Jadi aku pikir ya udahlah.
Aku cari kerja sambilan biar aku bisa.
Jajan sesuka aku gitu kan.
Ketika kita udah megang uang sendiri nih.
Kita udah ngerasain capeknya kerja.
Kok jadi makin pelit ternyata loh.
Sayang banget. Saya merasakan juga loh.
Bukan makin belanja, tapi kok jadi semua.
Makin perhitungan gitu.
Jadi kalau mau beli sepatu nih di mall,
Melihat, lah harganya 2 juta.
Juta ini kan setara setengah.
Dari penghasilan bulanan.
Sekian jam kerja gitu, sekian jam.
Jadi ngitungnya per jam kerja gitu.
Jadi nggak rela, loh ini kan capeknya tuh.
Nggak sebanding sama rasa senang.
Ketika beli sepatu baru tadi.
Nah, di situlah mulai aku muncul.
Kesadaran untuk benar-benar.
Membelanjakan uangku lebih.
Lebih apa istilahnya mindful ya.
Jadi aku maunya ya.
Beli barang atau jasa yang memang.
Bisa kasih aku manfaat jangka panjang.
Kasih aku kualitas hidup yang lebih baik.
Di masa depan. Karena benar kata
Pak Denny tadi, uang kita hari ini.
Itu sebenarnya juga untuk kita.
Di masa depan. Jadi bukan buat habis hari ini ya, Pak, ya.
Jadi lebih kalau habis kerja.
Bener-bener aku ngerasain sendiri sih, Pak.
Jadi aku tuh
Hampir nggak lulus kuliah.
Karena waktu di tahun terakhir.
Aku kuliah itu, keluargaku kena musibah.
Dan itu butuh biaya pengobatan yang gede.
Jadi mau nggak mau.
Di tahun terakhir itu, di 2 semester itu.
Aku harus biayain uang sekolah aku sendiri.
Nah, karena aku untungnya bekerja.
Dan punya tabungan tadi itu.
Yang jadi ujung-ujungnya jadi dana darurat kan.
Biayain kuliah dan kehidupan aku.
Selama kuliah itu.
Dan akhirnya aku bisa lulus.
Jadi aku bersyukur banget.
Aku nggak langsung menghabiskan uangku saat itu juga.
Oke, boleh tepuk tangan dulu nih. Tangan dong.
Memang luar biasa sih Mbak.
Kalau kita lihat juga datanya kelihatan.
Kesadaran dari generasi muda untuk berinvestasi.
Juga makin tinggi ya.
Karena kalau kita lihat di data yang sebentar tadi, kalau
Misalnya data di SBN Retail.
Jadi sekarang itu.
Mayoritas investor kita adalah justru generasi muda.
Justru generasi muda ya Pak? Generasi muda, Betul.
Lalu kalau misalnya saya boleh bertanya,
Tantangannya apa nih, Pak?
Untuk SBN Retail sendiri.
Pertama tentu literasinya tadi.
Masih berkurang ya, kita masih punya PR untuk terus mengembangkan.
Tapi di sisi lain.
Kita lihat sekarang itu.
Orang makin mudah.
Semua di letter-letterin adalah.
Itu nanti ujungnya itu regret semua.
Semua e-commerce kayaknya menyediakan layanan.
Bahkan nampaknya lebih mudah untuk kita.
Pakai letter-letter tadi dibandingkan.
Dengan bayar kontan gitu ya. Karena di
Didorong kita untuk ngutang dulu.
Ini salah satu tantangan di mana
Fasilitas untuk bisa berhutang.
Tadi semakin mudah.
Masih belum begitu kuat.
Makanya kita perlu untuk terus melakukan.
Melakukan hal seperti ini.
Dan tadi yang juga disampaikan oleh Brenda,
Yang juga menjadi tantangan buat anak muda.
Adalah peer pressure gitu ya.
Karena ketika semua.
Pada nonton Coldplay ya semua seolah kita harus.
Dari TikTok, Pak, biasanya.
Nah, itu dia, itu dia.
Jadi peer pressure sangat tinggi, makanya.
Kita harus hati-hati dalam berteman gitu.
Karena ini faktor dari teman juga.
Makanya ada yang bilang,
Kalau berkumpul dengan teman-teman yang
satu dua bulan kedepan akan ikut olahraga ya
Saya setuju sih, Pak. Gitu kan. Kalau kumpul sama.
Pasti dalam suatu saat akan ikut-ikutan.
Untuk melakukan tadi.
Pengelolaan keuangan dengan lebih baik.
Jadi mumpung masih muda,
Cari circle yang tadi, yang positif.
Untuk apa pun kegiatannya. Gitu.
Ya, itu saya juga setuju karena saya kalau
Kalau saya sendiri gitu ya Pak ya.
Saya tuh memegang teguh.
Bahwa saya itu adalah
Cerminan dari lima orang di dekat saya.
Jadi Kebalikannya ya berarti ya.
Jadi saya itu pasti akan
Mengambil sedikit behavior.
Dari 5 orang terdekat saya.
Jadi apakah itu buruk atau baik?
Jadi memang ya lingkungan juga.
Berpengaruh, benar banget ya.
Bukan milih-milih kenal orang ya, enggak.
Kita kenal semua orang, berteman semua.
Tapi yang menjadikan teman dekat circle.
Terdekat kita itu yang perlu kita.
Oke, mungkin ini satu pertanyaan.
Terakhir untuk Brenda ya.
Mengenai teknologi, ini kan.
Blessing dengan teknologi.
Yang semakin canggih gitu ya.
Kalau dari Brenda sendiri bagaimana sih?
Teknologi dan juga modern.
Keuangan yang mungkin dapat.
Membantu meningkatkan literasi keuangan gitu.
Aku setuju banget sih dengan.
Teknologi makin canggih.
Dan makin membantu kita untuk.
Mengatur keuangan kita. Karena
Aku ingat waktu aku masih mahasiswa.
Aku juga ada seminar-seminar.
Obligasi reksadana secara teori aja.
Tapi kita nggak benar-benar tahu.
Praktikal gimana bisa beli.
Dan dulu tuh karena mungkin.
Masih mahasiswa, masih nggak punya banyak duit.
Aku juga minder buat tanya gitu loh.
Karena di pikiran aku,
Wah, kalau beli obligasi.
Harus ke bank pasti butuh.
Dan untungnya sekarang tuh bersyukur banget.
Di era zaman sekarang tuh kita udah banyak aplikasi.
Produk-produk investasi yang sangat terjangkau.
Misalkan beli ori ini bisa dari
Sejuta aja. Beli reksadana.
Bisa dari 100 ribu aja.
Jadi itu kayak udah gak ada.
Alasan lagi ya buat menunda-nunda.
Untuk menabung dan investasi.
Cuma yang jadi PR-nya nih Pak.
Jangan sampai aplikasi.
Yang makin banyak, makin berkembang.
Tapi yang dilirik sama generasi muda.
Malah aplikasi yang bodong.
Ya, itu tantangannya emang.
Kita juga banyak sudah beredar.
Investasi bodong ya.
Sehingga banyak orang yang
Pertama kali investasi langsung rugi gitu.
Langsung kejebak nasi bodong. Dan trauma biasanya.
Begitu trauma, dengar nama investasi itu.
Seperti dengar nama mantan yang menikah.
Sama pilihan orang tuanya.
Susah move off-nya gitu. Jauhkan aku dari
Dia. Makanya ini jalan selalu tantangan juga.
Begitu orang udah trauma.
Susah lagi kita ajak untuk berinvestasi.
Ke instrumen yang legal gitu ya.
Betul. Padahal bukan salah investasi.
Sebenarnya, tapi salah tempat aja.
Tempat aja. Salah Tempatnya aja.
Nah, kalau misalnya untuk kolaborasi-kolaborasi.
Gimana nih? Karena kan kemarin tuh lagi.
Kolaborasi sama artis-artis gitu kan.
Yang kita lihat di berita-berita.
ORI ini atau SBN retail ini kan.
Pasti kolaborasi juga. Bisa diceritain sedikit, Pak?
Mungkin terakhir dari saya.
Memang kita harus sadari juga.
Bahwa sebelum berinvestasi.
Sebelum kita, kalau dalam
Agama itu sebelum beramal.
Harus berilmu dulu. Gitu.
Sebelum melakukan sesuatu kita harus tahu dulu ilmunya.
Jadi sama, sebelum kita berinvestasi.
Kita harus tahu dulu.
Instrumen ini resiko seperti apa.
Jadi kalau di kita biasanya ada risiko, ada.
Rumus 2L sama 2R. Gitu.
Ini instrumen sudah terdaftar enggak?
Di otoritas yang berwenang, di OJK misalnya.
Atau di BP, di Bappebti gitu. Ini legal.
Terus kita lihat juga nih.
Ketika dia menawarkan imbal hasil.
Ini logik nggak? Dari mana dia mendapatkan uang itu?
Kalau nggak logic, tinggalkan.
Terus yang ke tadi.
Begitu ditawarkan return yang tinggi.
Sudah gelap mata.
Tanpa tahu risikonya.
Jadi harus berhitung.
Seberapa besar resikonya yang harus kita tanggung.
Kita antisipasi ketika ada yang menawarkan.
Suatu instrumen dengan return yang tinggi.
Kalau nggak make sense,
Ya tinggalkan juga. Benar, benar.
Jadi 2L sama 2R. R.
Makanya saya senang sekali kita kolaborasi. Low.
Dengan para influencer.
Dengan para mahasiswa.
Akademisi, semua pihak pokoknya.
Untuk kita sama-sama meningkatkan literasi.
Keuangan dari masyarakat Indonesia.
Supaya jangan sampai terjebak di instrumen.
Instrumen yang bodong.
Ataupun yang judi online tadi.
Makanya ada tadi kalau kita lihat.
Tagline dari ORI, kalau teman-teman ada yang naik KRL.
Nggak ada nggak? Jadi sini orang.
Kaya semua kayaknya nih. Kalau naik KRL nanti akan denger.
Jinglenya itu adalah.
Lagi ke Bojong, beli kedondong.
Daripada kejebak investasi bodong.
Mending ori dong.
Tepuk tangan dulu.
Ada satu lagi, ada satu lagi. Ada satu lagi. Apa tuh, Pak?
Mendingan investasi yang serius.
Kalau dengar di KRL.
Akan kelihatan nanti beberapa gerbong.
Sudah ada sekitar 70 gerbong ya.
Yang kita sewa.
Untuk bisa selain suara.
Juga ada grafik-grafiknya.
Di situ ada QR code.
Itu landing page kita, semua informasi tentang.
Ori ada di situ.
Lagi-lagi kemudahan ya untuk mendapatkan informasi.
sampai ke gerbong gerbong krl
Ini kita kolaborasi dengan KAI.
Tapi kan dari tadi ini saya nanya.
Mulu ke Kang Denny dan juga Kak Brenda.
Kali ini saya pengen ngasih kesempatan.
Untuk para mahasiswa.
Ini mungkin untuk 3 hingga 5 mahasiswa.
Kepada narasumber kita yang ada.
Di depan sini ada Kang Denny.
Dan juga ada Brenda.
Boleh siapa yang mau bertanya?
Wah, ini udah banyak.
Silakan, ini ada.
Ah, kamu tadi udah nih yang pakai masker.
Ntar ya, tunggu dulu ya, sabar dulu.
Ini yang di depan dulu.
Mungkin bisa disebutkan nama.
Dari fakultas mana dan ke siapa?
Oke, perkenalkan nama saya Kelvin, saya dari program
Studi Manajemen dan saya mau nanya ke
Kak Brenda, bagaimana caranya supaya
Kita anak muda atau ada gak?
Metode khusus supaya yang
Merencanakan keuangan di masa depan.
Mungkin metode yang paling
Simple itu adalah
Yang mungkin Calvin juga udah pernah dengar ya.
Jadi uang kita.
Yang sifatnya pokok.
Aku untuk nabung, jadi aku punya.
Target ke diriku sendiri, aku tabung.
Yang sifatnya kesenangan gitu.
Apakah dana darurat udah
Terkumpul atau belum. Dana darurat itu.
Kali dari pengeluaran bulanan dalam setahun.
Kalau misalkan teman-teman.
Mau ngumpulin dana darurat itu sebenarnya nggak harus.
Dikumpulin plek langsung semuanya gitu.
Dicicil, betul. Jadi misalkan.
Di bulan pertama kita nyisihkan.
Juta untuk dana darurat.
Kita kumpulin aja terus sampai.
3 atau 6 kali atau 12 kali.
Pengeluaran bulanan kita. Nah,
Nanti kalau dana darurat udah terkumpul, kita masuk.
Ini disesuaikan lagi.
Sama kebutuhan keuangan kita.
Kalau aku pribadi, aku tuh
Ngebaginya jadi kebutuhan jangka pendek,
Menengah, dan panjang.
Kalau yang kebutuhan jangka pendek.
Itu aku biasanya aku
Naruhnya di RDPU.
Terus kalau yang jangka menengah itu.
Aku naruhnya di
RDPT atau di obligasi.
Seperti di ORI atau di FR.
Kalau ori kan ada masa penawarannya ya.
Nah, kalau FR itu bisa.
Dibeli kapan aja gitu.
Jadi nggak ada alasan buat menunda-nunda investasi.
Nah, yang buat jangka panjang aku.
Aku taruh di instrumen yang lebih agresif.
Seperti di saham, di kripto gitu.
Jadi memang sesuaikan aja sama.
Mau capai dalam.
Jangka waktu dekat, menengah, atau panjang.
Dan kita sesuaikan sama.
Pengetahuan kita masing-masing.
Karena agak tricky ya di sini ya.
Kalau misalkan ditanya gimana sih cara paling simple buat
Buat ngelola uang, buat investasi.
Oh, harus beli saham, harus beli apa gitu.
Aset apa, karena memang balik lagi.
Sesuai dengan resiko dan pengetahuan kita.
Cuma benar yang tadi dibilang sama
Pak Denny, kalau misalkan kita masih
Pemula nih baru mau belajar investasi.
Tapi kita terlalu terlalu.
Untuk berinvestasi di market yang agresif.
Seperti saham. Nah.
Solusinya adalah memang investasi di aset-aset.
Yang konservatif, tapi returnnya itu.
Bisa di atas aset konservatif lainnya.
Seperti ori ini.
Dan apa, suku bunganya juga udah.
Udah pas ya kuponnya ya.
Daripada uangnya nganggur doang di bank.
Di instrumen yang konservatif.
Oke, jadi balik lagi ya seperti yang dijelasin.
Brenda pada awal, sama seperti
Diet harus tahu dulu nih masing-masing.
Karena nggak satu hal itu.
Bukan works untuk everybody gitu.
Jadi ya memang harus disesuaikan.
Begitu ya. Kalau bisa tambahin.
Sebenarnya waktu aku masih
Mahasiswa itu tuh aku.
Karena nggak banyak ya instrumen investasi.
Yang aku tahu dan nggak ada aplikasi juga.
Buat aku beli langsung. Sebenarnya aku tuh.
Nggak terlalu banyak.
Berinvestasi di masa-masa.
Pas masih kuliah karena nggak punya
Aksesnya. Tapi justru.
Menurutku di masa muda ini tuh adalah masa-masa.
Kita perbesar kapasitas.
Diri untuk kita.
Ningkatin skill, cari kerja, biar kita juga.
Punya uang yang cukup untuk kita atur.
Jadi harus balance. Kita ngatur uangnya balance.
Cari uangnya balance.
Oke, terima kasih, Brenda.
Mungkin ada dari teman-teman yang mau nanya lagi?
Mungkin sekarang tadi udah di depan.
Saya mau ke yang belakang itu.
Paling belakang. Bisa berdiri ya pakai baju hitam?
Boleh dikasih mic-nya teman-teman panitia.
Bisa disebut namanya.
Dari fakultas mana dan
Ke siapa nih pertanyaannya ditujukan? Ya.
Perkenalkan, nama saya Alvin dari Prodi B.
Saya ingin bertanya mengenai, kan baru-baru ini kita lagi
Ada perubahan regulasi.
Dan perubahan kebijakan pajak nih, Pak.
Ada nggak sih dampak dari perubahan tersebut?
Terhadap daya tarik.
ORI ataupun obligasi negara.
Negara retail bagi para investor, Pak?
Jadi sebelum kita menerbitkan.
Harmonisasi perpajakan ya di tahun 2000.
Itu kalau kita lihat, oh,
Omnibus sebelumnya malah.
Yang namanya pajak.
Untuk bunga obligasi.
Jadi justru dengan peraturan baru kita turunkan menjadi 10%.
Termasuk obligasi retail menjadi lebih menarik.
Karena spread dengan tadi.
Jadi semakin menarik.
Dan sebetulnya kalau dari sisi
Dengan kita menerbitkan undang-undang harmonisasi perpajakan,
Ini targetnya kan sebetulnya.
Dengan tax ratio kita semakin meningkat,
APBN kita akan semakin sehat.
Karena pendapatan negara akan semakin tinggi.
Kemampuan untuk membayar kewajiban.
Termasuk kepada para pembeli.
SBN ini akan menjadi semakin meningkat.
Atau yield dari surat berharga negara Indonesia.
Baik yang di domestik maupun di global.
Dengan US Treasury.
Itu semakin lama semakin menyempit spreadnya.
Investor sudah semakin percaya.
Dengan SBN kita.
Karena kita memiliki fundamental ekonomi yang
Sangat strong, cukup baik.
Makanya resiko premiumnya menjadi semakin rendah.
Sehingga selisih antara
Dengan SBN kita menjadi semakin menyempit.
Oke, terima kasih Kang Denny.
Ada pertanyaan lagi?
Mudah-mudahan menjawab ya. Menjawab kan?
Oke, tuh. Jempolnya sudah diacungkan.
Untuk teman dengan.
Jaket hitam dan daleman kuning.
Ini seneng banget deh kalau misalnya.
Ngelihat mahasiswa gitu ya.
Itu pada antusias.
Gitu, mendengarkan dan juga.
Bertanya gitu kan ya.
Itu? Yang pakai jaket, yang pakai jaket. Yang pakai jaket.
Selamat siang, Kak Brenda.
Saya mau bertanya nih. Siang.
Terus investasikan ada tiga tempat.
Yaitu saham, properti, dan obligasi.
Dari ketiga tempat tersebut.
Tempat manakah yang paling baik?
Oke, terima kasih Eko pertanyaannya.
Investasi yang baik itu.
Investasi yang tepat dengan tujuan kita. Nah, tiap
Eko tanyakan tadi.
Saham, properti, dan obligasi.
Punya ciri khas masing-masing.
Punya kelebihan dan kekurangan masing-masing.
Misalkan kita ambil.
Properti itu kalau kita beli itu.
Bisa juga jadi aset buat kita tinggalin sendiri.
Yang harus diperhatikan adalah.
Pertama, itu tidak liquid ya, Pak, ya.
Jadi memang ini tuh.
Investasi yang nggak bisa menghasilkan.
Dan ada cash flow yang harus kita keluarkan tiap bulan.
Untuk maintenance investasi ini.
Wah, kayaknya aset aku ini.
Kalau dibelikan properti.
Kayaknya aku susah deh.
Soalnya aku butuh cash flow tiap bulan nih.
Berarti properti disingkirin dulu nih.
Kita beralih ke pilihan aset lainnya.
Saham itu secara historis.
Memang dia ngasih return lebih tinggi.
Bahkan bisa lebih juga.
Tapi saham itu kurang cocok buat teman-teman.
Yang memang belum mengerti nih.
Gimana cara menganalisa marketnya.
Atau teman-teman yang belum punya.
Waktu untuk selalu.
Memeriksa pergerakan marketnya.
Jadi saham itu lebih fluktuatif.
Kalau misalkan beli sekarang 1 juta nih.
Terus tiba-tiba minggu depan.
Teman-teman butuh uangnya.
Kan bisa aja sejuta itu jadi 500 ribu.
Karena pergerakan pasar tadi.
Jadi kalau misalkan teman-teman ngerasa
Sejuta ini uang nganggur kok.
Uang dingin yang nggak dipakai dalam jangka panjang.
Berarti teman-teman cocok sama investasi saham itu.
Tapi kalau misalkan teman-teman
Butuh uangnya segera, kayak belum tahu nih.
Apakah sejuta ini akan dibutuhkan tahun
Atau dibutuhkannya bulan depan.
Atau dibutuhkannya tahun depan.
Masih ngambang gitu ya. Mungkin yang lebih cocok adalah.
Pertama kita sudah tahu returnnya berapa.
ORI ini udah tahu returnnya berapa.
Obligasi ini kalau misalkan teman-teman punya uang lebih.
di investasi dengan jumlah yang gede
Itu lumayan ya Pak kupon bulanannya ya.
Jadi ada semacam cash flow yang kita dapatkan.
Dan obligasi negara ini tentunya.
Resikonya sangat kecil.
Karena ditanggung sama pemerintah sendiri ya Pak ya?
Jadi balik lagi.
kebutuhan Eko saat ini gitu.
Oke, sudah jelas ya, Eko.
Dengan jawabannya Brenda ya.
Terima kasih, Brenda. Mungkin.
Satu pertanyaan lagi nih.
Itu temannya di situ, perempuan.
Ini cewek pakai masker.
Sering tebak-tebakan itu ya. Jadi gini, memang beda persepsi orang terkait dengan surat utang ini.
Antara yang punya sama yang nggak punya. Kalau yang nggak punya ORI, yang nggak punya SPN retail,
Kalau kita pemerintah mengalokasikan sekian ratus triliun di APBN, pasti ngomongnya.
Wah, APBN kita habis bayar utang gitu ya. Padahal kita tahu disampaikan oleh Pak Ubay.
Ada perbankan, asuransi, dan pensiun termasuk investor individu. Jadi yang menikmati adalah kita-kita juga.
Makanya kalau kebalikannya, kalau yang punya SBN retail atau mau beli SBN retail,
Kalau setiap kita mengumumkan akan menerbitkan ORI.
Selalu mintanya apa? Kuponnya naik gitu.
Padahal kalau kupon naik artinya kan alokasi APBN harus tinggi gitu.
Jadi beda, emang beda persepsi antara orang yang ingin berinvestasi sama yang ya sekedar ingin nyinyirin pemerintah aja gitu. Nah.
Jadi dalam kita menentukan kupon untuk obligasi.
Biasanya kita melihat tentu bagaimana pergerakan kupon, pergerakan SBN di secondary market untuk yang tenor hampir sama.
misalnya kalau kita mau menerbitkan yang tinggi kita bisa menerbitkan yang tinggi
Kan kita lihat ini untuk.

Itu jadi referensi utama.
Kemudian kita juga akan melihat ke depan seperti apa dengan melihat indikator ekonomi.
Jadi kita lihat kira-kira tingkat pertumbuhan ekonomi, inflasi,
Nanti tingkat suku bunga acuan Bank Indonesia, nilai tukar.
Itu menjadi faktor-faktor makro yang menjadi pertimbangan untuk kita menebak kira-kira ke depan harus naik atau turun.
Nih, ini kita, bunga kita.
Nah, kemudian juga kita akan melihat juga kira-kira instrumen yang mirip-mirip dengan ini seperti apa.
Imbal hasilnya seperti kita akan melihat rata-rata bunga deposito berapa yang akan dikasih.
Gitu ya. Kemudian kita akan melihat juga tingkat penjaminan LPS seperti apa.
Jadi kira-kira itu yang menjadi beberapa faktor pertimbangan ketika kita menerbitkan kupon.
Nah, terkait dengan tenor, nah kalau ORI kita banyak juga diskusi sama teman-teman financial planner.
Sama influencers. Kalau dulu kan kita hanya menerbitkan antara 2 atau 3 tahun.
Dan ternyata berdasarkan evaluasi kita, juga berdasarkan hasil.
Apalagi mestinya kita lihat di data ya, data kita miliki, ternyata kepemilikan investor individu.
Untuk seri-seri FR yang 5 tahun, 10 tahun, terutama 15 tahun, itu meningkatnya luar biasa.
Artinya ada kebutuhan dari investor individu terhadap SBN yang tenor panjang.
Karena mungkin 2-3 tahun dianggap terlalu pendek.
Makanya kemudian sejak tahun ini, mulai tahun ini kita menerbitkan SBN retail dengan dua tenor.
Biasanya pertama kemarin kita SBR 3, sorry, 2 dan 4 tahun, kemudian ada yang SR 3 sama 5 tahun.
Dan sekarang kita menawarkan ORI 3 dan 6 tahun.
Jadi ada silakan memilih antara 2 sampai 6 tahun untuk yang seri-seri retail.
Tapi untuk yang seri-seri non retail itu lebih luas lagi.
Pilihannya. Hanya nanti mana yang paling cocok, nah salah satu pertimbangannya adalah sisi tadi transferannya.
Kalau untuk yang retail kan bulanan. Kalau seri FR 6 bulanan per semesteran ini pembayarannya.
Jadi ya silakan dipertimbangkan mana yang lebih cocok untuk teman-teman.
Yang butuh bulanan atau butuh 6 bulanan.
Yang mau cepet kan bisa per bulan gitu kan, atau yang 6 bulan nih, kumulatif dulu, dikumpulin dulu. Kumulatif dulu, ya, kumulatif 6 bulan langsung gede,
Jadi langsung ah menikmati itu uangnya ya.
Secara dari 6 bulan itu.
Oke, terima kasih Kang Denny, sudah cukup jelas ya dari jawabannya.
Ini walaupun sebenarnya seru banget ya untuk ngobrol-ngobrol kayak gini.
Tadi aja kita udah bisik-bisik ya Kang Denny, aduh nggak berasa nih waktunya.
Tapi saya di situ udah di satu menit lagi, satu menit lagi gitu.
Jadi terima kasih sebelumnya untuk Kang Denny dan juga untuk Brenda yang udah ngobrol-ngobrol di sini bersama teman-teman dari UBM.
Ini semoga ilmunya ini bisa.
Diterapkan. Dan tentunya sekali lagi saya pengen mendengar nih untuk closing statement dari Kang Denny dan juga Brenda.
Nabung itu ya, menurut aku adalah sebagai sarana kita tuh menghargai diri kita dan kerja keras yang udah kita lakukan.
Supaya di kemudian hari kita tuh bisa punya hidup yang lebih baik.
Bisa pensiun dengan tenang misalkan.
Jadi waktu yang tepat untuk nabung adalah hari ini, teman-teman.
Jangan sia-siakan masa muda kita.
Oke, tepuk tangan dulu untuk Brenda.
Selanjutnya nih kita mendengarkan closing statement dari Kang Denny.
Nah, salah satu keistimewaan SBN Retail atau ORI dibandingkan dengan jenis instrumen yang lain adalah teman-teman punya kesempatan untuk berkontribusi untuk membiayai pembangunan melalui APBN.
Nggak ada ya?
Jadi tadi saya bilang dua kali.
kalau anda berinvestasi maka uangnya ini akan diberikan ke ubm
Maka uangnya ini akan dipakai untuk membiayai pembangunan.
Jadi dengan berinvestasi di SPN retail, Anda secara aktif membantu keuangan pemerintah.
Makanya kalau teman-teman yang masih muda ini berinvestasi di surat berharga negara, maka kalian akan lebih berharga di mata calon mertua.
Karena keuangan negaranya dibantu, apalagi keuangan mertua.
Gitu. Aduh, jadi kalau misalnya cari calon gitu ya yang investasinya di
Boleh, itu kriterianya. Gitu ya.
Oke, terima kasih sekali lagi untuk Kang Denny dan juga Brenda.
Boleh tepuk tangan ya teman-teman untuk narasumber kita hari ini.
Semoga ilmunya bisa diterapkan dan juga teman-teman di sini semakin melek tentang literasi keuangan dan juga investasi.
Oke, acara bisa.
Saya kembalikan ke Cynthia.
Luar biasa sekali.
Mas Denny, Kak Brenda dan juga Kak Sarah boleh untuk tahan sebentar karena kita akan foto bersama terlebih dahulu.
Tapi sebelumnya sekali lagi berikan tepuk tangan untuk sesi coaching clinic sama Kak Brenda dan juga Mas Denny.
Tadi pastinya.
Semoga bermanfaat untuk teman-teman semua.
Dan tentunya kami ingin mengucapkan terima kasih kepada Universitas Bunda Mulia serta teman-teman semua.
Dan pastinya Direktorat Jenderal Pengelolaan Pembiayaan dan Resiko Kementerian Keuangan.
Dengan demikian, sebelum menutup saya ingin mengundang kembali Bapak Ubaidi, kemudian juga Ibu Kandi, Pak Chandra, Ibu Kresya, Ibu Leli.
Untuk kita bersama-sama foto terlebih dahulu di atas panggung.
Kami persilahkan untuk foto bersama ya sebagai penutup obrolan investasi untuk Negeri Goes to Campus.
Yang digagas oleh DJPPR hari ini bersama dengan Universitas Bunda Mulia yang sudah menyediakan venue yang luar biasa ya hari ini di Grand Auditorium UBM.
Baik, kita akan foto bersama terlebih dahulu.
Tadi juga teman-teman antusias bertanya ya di sesi coaching klinik.
Yang pastinya semoga bisa bermanfaat untuk teman-teman semua, menambah gairah investasi untuk kaum muda Indonesia ya.
Yang pastinya juga untuk peran serta dalam peningkatan investor dalam negeri.
Sekali lagi Bapak Ibu ya, saya hitung.
Tiga, dua, satu.
Nah, ini penting nih, Pak.
Terima kasih banyak sekali lagi semuanya Bapak Ibu hadirin.
DJPPR dan juga Universitas Bunda Mulia hari ini luar biasa.
Teman-teman semua juga kami ucapkan terima kasih sudah hadir dan mendengarkan dengan seksama semua sesi kuliah umum.
Kemudian juga tadi ada coaching klinik ya dari narasumber kita, ada Pak Denny dan juga Kak Brenda.
Yang tadi pesannya adalah.
bagaimana cara mengatasi keuangan siasiakan masa muda
Kalau dari Kang Denny, keuangan sendiri aja bisa diatur, apalagi mertua.
Jadi menjadi nilai tambah ya untuk mencari perhatian mertua.
Jangan lupa sekali lagi saya ingatkan untuk posting ya dan di tag di DJPPR Kemenkeu dan juga Ditsun Kemenkeu.
Nanti akan ada hadiah Rp1 juta untuk lima orang pemenang.
Dengan demikian, saya Cynthia Karani pamit undur diri untuk acara Orasi Goes to Campus hari ini di UBM.
Terima kasih banyak sekali lagi semuanya. Sampai jumpa di acara selanjutnya.
Terima kasih, selamat siang.